Satgas Pangan Polda Banten berhasil mengungkap kasus penyimpangan penjualan beras Bulog di pasaran.
Pengungkapan kasus ini dilakukan sebagai tindak lanjut dari inspeksi Dirut Perum Bulog Budi Waseso beberapa waktu lalu di gudang Pasar Induk Beras Cipinang.
Dalam jumpa pers bersama Budi Waseso pada Jumat siang, Polda Banten menghadirkan 7 tersangka.
Mereka ditangkap di lokasi berbeda mulai dari Lebak, Cilegon, Serang, Kabupaten Serang Kota, serta Pandeglang.
Para tersangka pelaku yang ditangkap terbukti memindahkan beras Bulog ke kemasan beras merek lain lalu menjualnya dengan harga yang lebih tinggi.
Dalam operasi itu polisi turut menyita 350 ton beras Bulog yang sudah dikemas ulang dengan merek berbeda.
Bagaimana mungkin beras dari Bulog mereka beli 8.300 langsung diganti bajunya.
Dia jual dengan pasar premium.
Ya rata-rata 12.000.
Ini juga harus kita sikapi.
Karena menurut saya kalau ini didalami dan ini memang ada unsur kesengajaan dan ini merupakan wujud kegiatan mafia yang tujuannya kepada negara.
Ini bisa dikenakan undang-undang subversi.